Sementara itu, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengakui ada tawaran menjadi cawapres.
Namun ia tidak merinci tawaran tersebut datang dari capres siapa.
Menurut Gibran, tawaran yang datang kepadanya tidak hanya satu atau dua.
Gibran mengaku akan menyerahkan keputusan tersebut pada Ketua Umum PDIP dan keputusan partai.
Tawaran itu banyak, tawaran dari capres yang lain juga banyak, dari kompetitor banyak.
dari kompetitor banyak
Kemarin juga waktu di sela-sela Rakernas, Pak Ketua TPN, Pak Arsa juga memanggil saya untuk ikut bergabung di dalam TPN.
Ya itu, intinya saya kan ikut keputusan dari Ibu Ketua Umum.
Saya ditugaskan apa, ditugaskan di mana, saya ngikut.
Sebelumnya, nama Gibran mencuat dalam sejumlah survei sebagai bacawa pres Prabowo Subianto.
Selain itu, Ketua Umum PDIP Puan Maharani juga melirik nama Gibran Rakabuming Raka untuk disandingkan dengan Ganjar Pranowo.
Tim Liputan CNN Indonesia.